Milik warga Siwalankerto, Surabaya lepas dari kandang hingga berlarian di jalan raya, saudara.
Kuda berhasil digiring ke kandang setelah aksi pengejaran pemilik dan petugas Satpol PP berlangsung selama 1 jam.
Inilah aksi pemilik kuda dan petugas Satpol PP di Siwalankerto, Surabaya.
Ketika mengejar tiga ekor kuda yang lepas dari kandang.
Kuda-kuda ini lepas karena tali pengikat putus dan kurangnya pengawasan dari pemilik.
Warga pun panik karena kuda yang lepas berlarian di jalan raya.
Proses evakuasi kuda memakan waktu hingga 1 jam hingga akhirnya kuda berhasil digiring kembali ke kandang.
Tahu ada laporan, langsung kita giring kuda itu.
Mulai dari tempat laporan itu sampai masuk lagi ke dalam kandangnya lagi.
Memang ya sempat jadi ini juga warga yang takut juga.
Tapi alhamdulillah tidak ada kejadian yang menonjol.
Kurang lebih kejadiannya kurang lebih 1 jam.